Indonesia tidak lama lagi akan memiliki ikon yang baru, yaitu Garuda Wisnu Kencana.
Saat ini saya berada di Garuda Wisnu Kencana atau GWK Cultural Park.
Dan bagi Anda yang datang ke Bali mungkin bisa dilihat ya dari pesawat sebuah patung yang menjulang dari jauh.
Yaitu patung Garuda Wisnu Kencana yang katanya merupakan salah satu yang tertinggi, yang jelas terlebar di dunia.
Tingginya 120 meter.
Dan patung ini ternyata sudah lama ditunggu dari sejak diprakarsai sampai implementasinya membutuhkan waktu 30 tahun.
Dan diharapkan akan rampung pada bulan Agustus tahun 2018 ini.
Sehingga ya merupakan salah satu kebanggaan milik bangsa Indonesia.
Dan kali ini Insight akan berjumpa dengan siapa?
Seniman, penggagas, dan pematung di balik GWK.
Indonesia segera memiliki ikon pariwisata baru yang bakal membanggakan di mata dunia.
Patung Garuda Wisnu Kencana.
Setinggi 121 meter akan berdiri megah di Pulau Dewata.
Hampir 30 tahun menanti.
Mega proyek yang terletak di Desa Ungasan, Jimbaran, Bali ini akhirnya mulai menampakkan diri.
Biaya yang sangat besar adalah faktor utama pengerjaan patung raksasa ini sempat mandek selama belasan tahun.
Pembangunan GWK memang tersendat ketika Indonesia dihantam krisis moneter tahun 1999.
Minimnya dana dan dukungan dari pemerintah.
Juga menyebabkan proyek ini tak kunjung rampung.
Menurut Nyoman Nuarta, sang seniman di balik mahakarya Garuda Wisnu Kencana.
Mega proyek ini kembali berjalan dan ditargetkan selesai pada September.
Tak hanya menjulang tinggi.
Patung Garuda Wisnu Kencana.
juga diberikan pembelaan
Juga dibuat menggunakan konstruksi yang kuat dengan serangkaian uji coba.
Agar tahan gempa dan hantaman angin kencang.
Mahakarya Garuda Wisnu Kencana diharapkan menjadi ikon destinasi wisata baru di Pulau Dewata.
Sekaligus sebagai penyumbang devisa yang besar bagi negara.
Yoga Gotama, CNN Indonesia.
Ya, dan kita akan langsung saja bertemu dengan penggagas dan kreator.
Dari Garuda Wisnu Kencana tentu saja Nyoman Nuarta.
Dan tampaknya beliau sudah ada di tempat.

Lama banget ini.
Kita sudah.

Terakhir kalau tidak salah.
Saya tuh pernah ke sini waktu acara Megalitikum Millennium. Tahun.
2000. Kita kehujanan di situ.
Kita kehujanan dan saat itu belum ada.

Yang namanya Garuda Wisnu Kencananya hanya kalau tidak salah.
Hanya kepala Wisnu itu sendiri.
Nah, mungkin supaya kita, ini sebenarnya kan rumah Pak Nyoman Nuarta ya.
Sebagai penggagasnya dari awal, kenal sekali dengan area ini.
Apa apa saja yang kita bisa dapatkan di sini?
Karena saya lihat ada beberapa patung di sini.
Ya, jadi begini, dulu kita sebut ini GWK Expo.
Dalam rangka kan dulu banyak sekali kecaman pada kita.
Kritik dan kecaman. Ya.
Daripada kita pusing-pusing menjelaskan yang tidak paham.
Kita buatlah 1:1 kurang lebih, walaupun sepotong-sepotong itu.
Sehingga ternyata betul masyarakat mudah mengerti dan mulai reda kritik.
Nah, di sini ada patung Wisnu.
pembicara dua puluh tujuh ini yang pertama kali di nanggung
Ya, dan kemudian di situ ada Kepala Garuda.
Kepala Garudanya. Itu yang nomor dua di.

Dan yang terakhir, nah ini yang kita tunggu-tunggu adalah.

Nah, ini proyek yang saya tuh masih ingat ya.
Ya, tapi sebelum kita ungkit ya sejarahnya dari pembangunan ini.
Ini mungkin bisa jelaskan sedikit, Pak Nyoman.
Sudah berapa persen kelar, kapan dan apa saja nanti yang bisa kita nikmati?
pembicara tiga puluh delapan kalau patungnya ini

Ya, harapan kita bisa tuntas gitu September.
Agustus sudah tertutup tuh.
Ya, jadi ujung-ujungnya bulunya kan belum sayap itu kan belum.
Nah, Agustus harapan kita tertutup dan kita membuat acara di sini dalam rangka 17 Agustus.
pembicara empat puluh dua kan kita tujuh puluh tiga tahun lho
Nah, ini hadiah buat bangsa di mana generasi.
Saya nih yang sudah umurnya segini, udah tua.

Nah, ini kita menghadiahkan sesuatu yang cukup besar.
Ya, ini akan menjadi patung terbesar, bukan tertinggi.
Kalau Liberty itu 9 kali volumenya Liberty.
Ya, ini besar sekali dan kompleks sekali.
Oke, jadi besarnya itu sebenarnya persisnya itu berapa?
Besarnya lebarnya itu 65 meter.
Ya. Terus tingginya itu 121 ya dengan pedestal.
pembicara lima puluh tiga jadi besar sekali
pembicara lima puluh empat memang kalau dari jarak segini nggak begitu besar ya kelihatannya
pembicara lima puluh lima dan pedestalnya lumayan tinggi ya ini mungkin yang membuatnya tinggi ya
Seluruhnya ini kalau kita hitung sama dengan gedung
Tiga lantai. Dan di situ nanti bisa.
Oh ya, kita bisa naik ke atas.
Kita buat jendelanya, ada viewing gallery.
Jadi gini, tadi saya naik pesawat mau mendarat itu yang kelihatan.

Dari jauh. Nah, sebenarnya kesan apa yang ingin diberikan kepada pengunjung yang datang mendarat di Bali, baik mancanegara maupun domestik?
Ini kan sebenarnya welcoming statue gitu, patung selamat datang. Jadi orang lihat tuh apa tuh, apa tuh gitu. Oh, itu namanya ini kan gitu.
Ikon itu memang itu kan timbul kata orang, bukan senimannya. Senimannya buat aja.
Kemudian dia betul-betul menjadi sesuatu yang mempunyai daya tarik tinggi dan sebagainya, barulah kita bilang ikon itu ya.
Kalau maunya sih iya, tapi kan belum tentu sukses gitu loh. Nah, kalau kita lihat sekarang, Desi aja lihat sendiri gimana rasanya, sukses nggak nanti ini gitu loh.
pembicara lima puluh enam iya yang jelas kelihatan dari jauh ini
pembicara lima puluh tujuh tapi apa ya kalau ada hitam hitam itu itu yang membuat orang bertanya tanya
Penasaran kan? Nah, kalau dia datang ke sini, kan konsepnya begini, tempat ini menjadi objek wisata baru.
Ya, yang akan menciptakan lapangan kerja cukup banyak. Multiplier efeknya pastilah ada.
Ya. Nah, kemudian tempat ini juga untuk mengembangkan kebudayaan kita yang sudah mulai dilupakan.

Nggak boleh, bahwa gini.
Kata orang, karya agung itu seperti Borobudur kan baru diakui sebagai karya agung. Kalau dulu orang lewat aja kali kan gitu.
Jadi karya itu yang betul-betul mempunyai kekuatan yang seni yang tinggi, kapan pun itu akan begitu, malah makin tinggi.
Gitu, kayak Borobudur kita, wah bukan main gitu ya.
Ya, yang jelas mungkin 100, 200, 300 tahun dari sekarang harusnya masih ada. Borobudur itu kan abad ke-8, dinasti Sailendra, ya seni.

Namanya Gunadarma. Itu anak-anak kita.

Budaya ya, dari Aceh sampai.

Kembangkan, ini akan terjadi sesuatu yang luar biasa. Contoh gini, sebagai satu contoh nyata.
Bahwa pariwisata kita sekarang itu sangat diperkuat oleh budaya. Katanya 170 triliun.
Penghasilan itu pada 2016 kalau nggak salah. Ntar lagi katanya mau sasaran 200 triliun. Artinya sumbangan.
Kebudayaan ini melalui pariwisata tentunya ini luar biasa. Dulu memang kementeriannya juga.
Pariwisata dan kebudayaan. Ya, nah ini itu Iya. Karena ada konsep itu kali ya. Kita harapkan ke depan dengan adanya sosok.
Baru ini yang namanya GWK, kita memberikan generasi kita lah, ini kan generasi kita nih. Ini bukan karena
Sendiri. Ya, bukan karya saya saja. Sesuatu yang ikonik. Iya, jadi kita ini semua sumbang.
Saran, kritik, itu sebenarnya ikut menyumbang pembangunan ini. Mungkin bagi teman-teman yang
Milenial yang mungkin harus tahu sedikit sejarah mengenai pembangunan kawasan ini khususnya.
Ya, pembuatan ya patung GWK ini. Ayo Pak Nyoman, kita gali sejarah supaya paham sehingga maknanya itu. Jadi gini, saya dulu
Mendengar kabar entah benar entah enggak ya.
Mungkin sambil kita jalan ya, tapi Pak Nyoman, ini nanti Wisnu kepalanya itu akan tetap di situ?
Tetap di sini. Kemudian Garudanya juga. Jadi ini ada semacam kesatuan. Ya, jadi kan begini, kadang-kadang.
Kepala tinggi itu kayak apa sih deketnya? Ya kan begitu. Penasaran deket, oh gini gitu loh.
Ada itu sebenarnya. Tapi dari awal memang dikembangkan seperti ini, ada tiga patung berbeda. Betul. Tadinya.
Atau ini kecelakaan saja? Improvisasi karena. Improvisasi begini. Setelah ini ditaruh di sini, ini kan sudah.
Menjadi ikonnya mereka. Tiba dan sudah dari agent-agent kan juga mereka sudah jual setahun.
2 tahun yang lalu, tiba-tiba nanti nggak ada, komplainnya gimana gitu kan. Mungkin takut, nah itulah ada tulisan, kalau nggak salah.
Ada agak protes gitu ke Pak Gubernur supaya ini jangan dipindah gitu. Sudah kelamaan di situ. Ya.
Cuman saya bebannya dua kali. Ya itu persoalannya. Tapi nggak apa-apa, ini kan justru memperkaya dan.
Mempercantik ya daerah ini. Tapi mungkin kalau ingat ya, karena saya ingat sekali ini proyek.
Itu begitu lama ya, hampir 30 tahun kalau tidak salah waktu itu Menteri Pariwisatanya juga masih Joop Ave. Mungkin bagi teman.
Teman-teman yang milenial yang mungkin harus tahu sedikit sejarah mengenai pembangunan kawasan ini khususnya.
Ya, pembuatan ya patung GWK ini. Ayo, Pak Nyoman, kita gali sejarah supaya paham sehingga Jadi gini, Saya

Di Australia itu kan kita tahu ada ikon yang bagus itu, apa namanya, Opera House. Opera House itu.
Di sini itu katanya dibangun 50 tahun loh. Dan itu yang involve di sana bukan main. Queen.
Elizabeth ikutan. Nah, di sini nggak ada yang ikut. Pak Yop AP aja dulu. Begitu. Dulu memang betul zaman.
Orde Baru kita dapat bantuan dari Pak Harto. Ya. Ini kalau bicara tahun ini sekitar tahun 80 80-an. Tahun berapa? 80-an itu ya.
Nah, itu dapat bantuan, tapi waktu kita krisis uangnya ditagih. Harus dikembalikan itu, waduh.
Udah kita jatuh ketimpa tangga itu. Nah, akhirnya kita kembalikan, udah jadi pada saat itu tahun.
Berapa tuh ya? Ya, kalau krisis kan tahun 98. Nah, kita udah nggak ada utang tuh. Ide untuk membangun kawasan ini ada patungnya, ide.
Kreatifnya itu sebenarnya datang dari siapa? Dari Nyoman atau waktu itu dari Dari. Gini gini.
Nanti nilai sendiri dari mana. Jadi gini, saya dipanggil oleh Pak Yop, katanya Gubernur Bali.
Pak Ibe Sujana, eh kok sorry sorry, Pak Ibe Yoke ya akan membangun patung Garuda di airport. Tingginya.
5 meter. Saya bilang apa ya Pak, kalau bangun itu seniman Bali aja deh, jangan saya. Saya bilang Kalau Kecil ya, 5 meter.
Mau ini bikin yang segini, terus Pak Yop melotot. Duitnya dari mana, berapa? Akhirnya udah deh buat dulu gambarnya, buat.
Lah gambar gitu sekian tahun lah itu. Itu waktu itu sketchnya betul-betul digambar ya, karena kita belum komputer ya, belum ada. ada Kita.
Gambar ya perlu waktu 3 mingguan lah gitu kan. Udah gambar Garudanya mirip begini ya, tapi.
Pedestal berbeda. Terus kita bawa.
60 miliar itu pada tahun 80-an itu lumayan besar ya. Besar. 60 miliar. Waduh, gimana nih nyari duitnya?
Dan berapa tinggi waktu itu ini ambisinya? Lebih tinggi dari ini. Nah, lebih tinggi. Kenapa?
Kita sudah survei yang boleh ketinggian itu daerah sini kurang lebih 200 sekian dari apa namanya.
Laut ya, permukaan laut. Kita akhirnya ngarang itu. Terus Pak Yop, jadi Pak Yop ini apa? Pemrakarsa atau
Apa namanya? Dreamernya lah. Ya, dreamernya lah. Jadi saya malah ingin mengabadikan Pak Yop ini sebagai
Apakah Pemrakarsa namanya, apa pun gitu ya, sebagai penghormatan orang yang gigih memperjuangkan GWK.
Kita harus bisa menghargai itu. Ya. Kalau saya tidak terlalu penting.
Saya sampai sekarang makanya ke teman-teman saya, jangan nyebut-nyebut aku saja. Ini karena kita bersama.
Saya bilang, apalagi teman-teman saya di ITB itu punya grup, kita ini kayak bersama nih, ya inget tuh.
Aku kurang happy tuh kalau ini sebut Nyoman Nuarta, Nyoman Nuarta aja nggak suka happy. Aku inginnya ini.
Adalah sumbangan generasi kita kepada bangsa gitu loh. Dan sumbangan ini sudah cukup lama di.
Disiapkan itu hampir 30 tahun. 60 miliar dengan ketinggian waktu itu jauh lebih tinggi, terus apa yang berkembang?
Dari saat itu dari mana? Dulu begini. Ide uangnya. Nah, gini gini. Dulu waktu kita menghadap Pak
Harto dengan dua menteri, satu gubernur, dan seniman ecek-ecek saya pada saat itu. Dengan.
Dengan gambar bahwa Pak Harto, saya kan sebelumnya saya udah kenal waktu proklamator ya.
Tapi kan begini, yang udah diatur nih, yang bicara pertama.
Pak Gubernur bawa lahan ada apalah gitu ya pokoknya. Setelah itu Pak Yop Afif, Menteri Pariwisata.
Nah itu nanti yang ngebantu nyari dana Pak IB Sujana. Terus baru saya ngomong gitu. Udah begitu Pak.
Harto tuh setelah ketiganya ngomong, ini Pak Harto cuman, oh aduh ini gagal nih. Saya udah lemes juga tuh.
Nggak ngerti soalnya bahasa tubuhnya Pak Harto mungkin. Betul, begitu selesai mereka belum selesai.
Mereka saya udah diinjek-injek kaki saya nih, dikasih kode suruh ngomong sama Pak Yop.
Kan apa, pas waktu itu kan nggak boleh rambut gondrong ya kalau ke istana. Saya excuse-nya.
Begini, kebetulan Pak, maaf istri saya kan lagi hamil, saya orang Bali. Oh iya saya tahu, saya tahu.
Gitu kan. Oh, iya ya, padahal sih enggak. Ya biar Pada orang Bali yang tinggalnya di Bandung, Seniman Bandung. Di Bandung. Nah, udah begitu dia ketawa, nah ngeliat mau.
Gitu terus saya bilang, "Pak, barangkali Bapak masih ingat saya dulu kan Bapak pernah ngasih hadiah saya."
Jalan. Dia bilang, "Oh mas, mas, itu patung kamu di meja saya," katanya gitu. Setelah kita diliatin karyanya, ada.

Ternyata dia sudah buat surat gitu loh, semacam dukungan begitu. Kita surprise banget itu, ternyata mungkin dia tadi kesel ngelihat pembantu-pembantunya ngomong banyak, dia pengen nggak sabar ngeliat di situ tulisannya lanjutkan. Lanjut.
Kita perlu ingat kalau yang namanya Presiden Soeharto mengatakan lanjutkan, itu semuanya pasti beres. Setelah itu mulus dong.
Ya mulus. Makanya terus ditanya saya, "Man, apa nih perlu dana berapa?"
man apa nih perlu dana berapa
Pak, bisa nggak kebesaran.
60. Akhirnya dikasih.
30. Nah, kan yayasan yang maju, aduh ini bakalan cemburu orang-orang nih ya.
Pak, boleh saya pinjam aja, saya bilang, tapi dengan bunga yang sangat serendah-rendahnya dan selama-lamanya.
Oh ya atur, jangan Nyoman nanti jadi punya utang.
Pak Harto gitu. Bukan main baiknya. Iya.
Itu benar. Nah, udah aja.
Atur, akhirnya kita kan dikasih 30.
Pak, kalau pinjam tuh harus ada agunan loh.
Tanya gitu, oh saya udah punya Pak tanahnya.
Ya akhirnya dengan pinjaman jadi resmi, pinjam makanya tidak ada masalah.
Jadi 30 itu dan tambah 30 yang dipinjam.
Bukan, 30 30 itu yang merupakan pinjaman itu. Ya.
Aku urusan polisi, diinterogasi, urusan jaksa.
Pak Nyoman, kenapa dipilih di sini lokasinya?
Dan waktu itu ini sebenarnya tanah siapa ya?
Pak Harto dulu memberi instruksi gunakan yang tempat tempat begini.
Tempat-tempat yang tanah tanah yang idle, yang tidak bagus buat pertanian.
Pak Arto kan getol soal pertanian.
Nah, aduh di mana?
Gitu kan. Terus kita lihat-lihat survei di situ, tadinya di Balangan di sana.
Tapi banyak gua di situ.
Waduh, patung gede ini runtuh.
Kita kan udahlah.
Tiba-tiba saya ketemu ini camat kita, Camat Kute itu.
Pak Nurjaya, ya, Pak Nurjaya ini sangat membantu dia. Wah.
Mana ada tanah ini, tapi bekas galian kapur.
Nggak apa-apalah kita lihat.
Nah, ternyata sudah ada pemiliknya, apa namanya, karyawan Pemda.
Tapi nggak ada surat-suratnya.
Akhirnya kita bereskan surat suratnya dan kita bayar gitu loh.
Nah, selesailah.
Inilah, ini tempat kita dudukin.
Mereka coba bayangin dulu, ya, dalamnya gini tanahnya mereka udah nggak ada hilang.
Ya sudah begitu.
Ada luasnya berapa ya kalau di?
Dulu sekarang itu
Dulu kan ada sudah sempat kita kasih uang muka untuk 80 hektare, tapi tanahnya bermasalah.
Tapi waktu itu dibeli dari masyarakat dan atas nama.
Oh, jadi ada PT dibangun untuk.
Karena dulu gini, saya tidak ada ambisi akan menjadi milik saya.
Toh sekarang juga begitu.
Dulu waktu zaman Pak SBY, karena saya lihat ini sulit, saya mau bisa membangun lagi, nggak berani.
Walaupun BI sudah mengatakan, wah ini sudah asetnya udah gede banget nih.
Udah 1 triliun sekian.
Nah, jadi kan waktu itu kan sudah dapatkan 30 miliar, ada tanah, dan jadi sudah mulai dibangun.
Sudah, makanya itu jadi.
Jadi kepalanya Wisnu itu sendiri.
Nah, setelah itu kan tahun 98 Krismon ya, kemudian reformasi.
Nah, apa yang terjadi dengan?
Nggak ada yang terjadi.
Nggak ada yang terjadi.
Yang terjadi diam semua.
Jadi kan begini.
Karena ditagih lagi kan, uangnya ditagih, kita seperti ditekan terus gitu sampai pengadilan.
Sampai ada keputusan Mahkamah Agung kita benar.
Saya bilang sebelum kita dinyatakan benar oleh Mahkamah Agung, kita nggak mau bayar.
Karena kita nanti bisa salah kan.
Karena ini uang negara.
Setelah kita menang baru kita bayar.
Jadi harus dibalikin.
Saya udah nggak mau pusing dengan pinjaman.
Setelah begitu kita kan nggak ada utang.
Bersih banget nih.
Tapi sempat ini nggak waktu itu?
Sempat sport jantung juga nanti masuk penjara.
Tapi kita karena total berpikir mau masuk penjara, penjara aja lah.
Karena saya tidak merasa nipu.
Apa yang mesti takut?
Karena kita nggak masalah kalau nanti kena hukum.
Kan kita sudah all out benar tuh.
Kita siapin keluarga kita.
Ini kejadiannya akan bisa seperti ini, bisa itu.
Ternyata berimbas kepada karya seni juga. Karya seni.
Makanya bukan main aku urusan polisi, diinterogasi, urusan jaksa.
Apa salah gue nih?
Padahal proyek negara.
Bingung dipanggil jaksa.
Entah ada yang laporin katanya.
Pas sampai dipanggil jaksa, kantor jaksa, ini aku ngapain?
Terus jaksanya bingung sendiri.
Ya sudah pulang aja Pak.
Ini sejarah yang sebenarnya menarik untuk kita tulis.
Tapi ini justru menariknya itu karena.
Perjuangan untuk membangun sebuah patung atau hasil karya yang luar biasa selama hampir 30 tahun.
Tapi setelah uangnya dibalikan, nah status dari tanahnya, proyeknya itu.
nah itu begini
Pak zaman Pak SBY.
Kita kan sudah mulai ya beda umur dikit lah dengan bapak.
Kita kaki sudah gemeter nih kalau nanya naik.
Jadi pada zaman Pak Habibie, Gus Dur, Megawati itu nggak ada ini.
Nggak ada, nggak ada.
Tidur semua di proyeknya.
Jadi akhirnya waktu Pak SBY kita usulkan supaya ini diambil negara.
Tapi patungnya harus selesai dong.
Patungnya kan tinggal dikit, 400 M cukup.
Tapi keburu beliau diganti juga.
Ini nggak jadi lagi.
Nah, kemudian Pak Mangku Pastika nawarkan.
Ini kita punya duit loh.
Dia kan tahu karena dia ikut di yayasan.
Kita perlu duit berapa untuk bantu.
Man, ini ada nih kita dari penghematan katanya itu.
Wah, boleh juga nih, Pak.
Begitu bicara DPR langsung kita dihantam.
Ya sudah, akhirnya ada investor dari luar, masyarakat.
Protes.
Terus dari dalam siapa gitu kan.
Nah, terakhir-terakhir kita ketemulah Pak Tenin King.
Kebetulan saya mungkin kalau sekarang udah 35-40 tahun yang lalu saya kenal.
Waktu dia masih muda juga.
Saya masih mahasiswa.
Dia juga kaget.
Dia lihat saya tua, dia lebih tua lagi kan.
Oke, waduh ini harus jadi nih man nih buat bangsa.
Gitu orang nih.
Ya, setelah itu timnya datang ke sini.
Akhirnya sepakat untuk dibeli.
Saya bilang supaya saya nggak mengganggu, ambil aja semua.
Saya dia kelihatannya kan gitu, kalau ada saya mereka mungkin jadi risih dan sebagainya.
Tapi Bapak harus janji, ini harus selesai.
Dan saya tidak perlu memiliki.
Jadi sekarang sudah lepas semua.
Ini kan dari awal sudah diperjuangkan.
Tidak merasa bahwa ini udah mau melahirkan, tapi anaknya tiba-tiba diambil.
Memang niat kita ini kan untuk bangsa.
Ini patungnya ada di sini kok, apa bisa dipindah.
Jadi kalau saya sudah dari dulu tuh menghapus tuh dalam kamus merasa memiliki yang terlalu berlebih itu.
Ini sejak tahun berapa ini?
Ada 5 tahun ya. Alam Sutera ya.
Tahunan, ya.
Dan lancar setelah itu pendanaan.
Ya lumayan ya, artinya dalam keadaan seperti sekarang ya cukup bagus lah.
Kalau di total sampai sekarang itu sudah berapa besar uang yang dikeluarkan?
Pokoknya gini, karya ini ada yang membangun ya sudah.
Ini toh ada di Indonesia, tidak akan dibawa ke Amerika atau ke mana gitu ya.
Ini ada di sini, kita tetap bisa menikmati, paling saya harus bayar tiket berapa gitu kan.
Tapi itu.
Tapi kenapa tidak terurus itu ya mungkin karena gak keburu kan rezim itu juga sudah diganti.
Iya memang, dan ternyata seniman juga kena ya imbas dari pergantian rezim.
Karena dulu gini, kenapa bisa dengan 60 M beres semua itu?
Karena kita mau di scrap tembaga mau hampir 4.000 ton, udah keluar suratnya. Ya.
Terus semen, Pak Tri dulu sempat janji, tapi ya semuanya jadi nggak jadi gitu ya.
Dan baja hasil kita bernegosiasi membantu gitu satu perusahaan, kita dapat baja 700 ton.
Tapi begitu saatnya kita tagih, datang surat tidak bisa bantu.
Karena dulu kita belum punya tempat, mau dikirim taruh di mana 700 ton gitu kan bingung.
Taruh di Bali, di Bali belum.
Nah, udah aja, tunda dulu, taruh aja di gudangnya. Ya, tiba-tiba begitu krisis datang surat itu, goodbye lah.
Saya juga udah laporkan ke Pak SBY zaman dulu, wah ini kita coba dari di Tris ya, tapi kan nggak jalan lah.
Nah, kalau sudah tidak ada sahamnya lagi di situ, Pak Nyoman, jadi apa hubungannya sekarang sebatas sebagai kreator, penggagas, seniman di balik itu atau?
Jadi hubungan profesional saja sekarang.
Profesional saya jadi tukang aja menyelesaikan.
Dibayar untuk proyek.
Ya, jarak selesai, selesai ya goodbye lah. Gitu.
Jadi nggak ada ikatan apa-apa.
Garuda ini seperti kita, ya, bertanggung jawab terhadap kehidupan itu. Ya.
Alam kita ini bertanggung jawab. Makanya dibuatlah Garuda, badannya kayak orang, ininya bisa terbang, itulah Garuda, bukan elang biasa.
Ini menyimpulkan bahwa manusia itu harus gagah, bertanggung jawab terhadap janji-janjinya.
Ini sebuah patung yang kita harapkan jadi ikon ya, bukan saja untuk Bali tapi ya kalau bisa untuk se Indonesia.
Nah, waktu itu kan permintaannya kan Garuda.
Ada Wisnunya ini gimana ceritanya dan apakah ada feedback dari masyarakat?
Lokal juga.
Garuda Wisnu gitu ya.
Garuda Wisnu, Wisnu itu sebagai lambang dari kehidupan, preserve gitu, pelindung gitu ya.
Terus Garuda ini kalau di dongeng-dongengnya itu kan dia berjanji untuk menggendong Garuda, Wisnu.
Karena Garuda ini minta tolong kepada Wisnu untuk membebaskan ibunya dari perbudakan.
Kalau saya filsafatnya nggak begitu.
Garuda ini seperti kita, ya, bertanggung jawab terhadap kehidupan itu.
Alam kita ini bertanggung jawab.
Makanya dibuatlah Garuda, badannya kayak orang, ininya biar terbang, itulah Garuda, bukan elang biasa.
Ini menyimpulkan bahwa manusia itu harus gagah, bertanggung jawab terhadap janji-janjinya.
Janjinya apa? Kita dilahirkan tempat yang begini indah.
Kita harus bertanggung jawab.
Bertanggung jawab terhadap kehidupan itu yang begitu mahal.
Di tempat orang, di negara lain belum lagi ketandusannya luar biasa.
Kita tiap hari lihat matahari, udara yang sejuk tinggal kita naik ke bukit sedikit.
Ini kalau sekarang kita tidak menghargai kehidupan ini.
Terus kita mau jadi apa?
Jadi sebenarnya Garuda Wisnu ini adalah lambang lingkungan purba.
Yang sampai saat ini sangat cocok dengan zamannya, yang di mana kita selalu ngomongin environment. Ya.
Kita lihat sekarang orang Bali itu menyembah air.
Wisnu itu lambang air.
Tanpa ada air tidak ada kehidupan.
Tapi apa yang kita lihat sekarang, sungai sungai kita penuh dengan plastik.
Tapi kita sembahyang tiap hari terhadap Wisnu ini.
Nah, ini sadar nggak sekarang ini generasi sekarang ini itu loh.
Nah, makanya saya menggebu-gebu untuk mengangkat ini supaya orang bertanya.
Sekarang seperti Desi nanya saya, ini apa sih maksudnya?
Kurang lebih, oh gitu kan gitu.
Ini anak anak muda kita setelah dia lihat ini dia oh benar.
Bagaimana kita menghargai air itu yang begitu sudah mulai mahal.
Apalagi tempat sini mahal.
Nah, tapi kita ingat di negara lain tuh air itu bisa nggak ada sama sekali.
Tapi makna ini diresapi sampai khususnya bagi masyarakat Bali.
Bagaimana penerimaan mereka terhadap kehadiran?
Ya, kalau mereka kan.
Kalau dulu kan kontroversi.
Banyak, juga banyak. Kan.
Kalau dulu kan mereka utara, selatan, masing-masing ngomongin gitu gini.
Yang namanya utara di Bali itu tidak sama dengan utara secara internasional itu.
Secara mata angin.
Utara itu adalah di tempat dari gunung-gunung yang tinggi.
Mahameru gitu ya.
Nah, yang pantas diletakkan di sana adalah dewa atau lambang Tuhan yang tertinggi, yaitu Wisnu.
Makanya ditaruh di utara.
Orang Buleleng nyebut selatan itu juga utara karena gunungnya di selatan.
Kalau kita berdebat itu nanti nggak selesai.
Tergantung posisinya di mana, Mas.
Sekarang di tempat ini yang tertinggi, kita tinggikan lagi.
Ini tanahnya 150 meter dari laut, ditambah lagi 100 sekian menjadi 700.
Nah, ini paling tinggi di sekitar sini.
Nah, itu cara penghormatannya.
Dan kira-kira Taman Kebudayaan ini kan nanti Garuda Wisnu Taman Kebudayaan.
Ini animo masyarakat baik domestik maupun internasional sudah kelihatan meningkat.
Banyak pengunjungnya dan juga merupakan tempat yang bermakna lah.
Ini manusia itu kalau saya pelajari ya, kekaguman terhadap alam tuh ya nggak ada lawan.
nggak ada bisa basa banik banget
Nggak ada bisa baca banding-bandingin. Siapa yang bisa ngebandingin karya Tuhan?
Tapi yang bisa dibanding bandingkan karya manusia.
Jadi manusia tuh akan kagum dia, aduh kok bisa ya manusia bikin begini.
Tapi kalau alam yang indah seperti Raja Ampat itu gimana Anda membandingkan karya Tuhan itu ya.
Tiba-tiba ada, kita nikmati saja sebagai suatu kebesaran Tuhan.
Tapi kalau manusia bikin pasti Anda ngebandingin.
Kenapa mereka bisa gitu loh.
Jadi kita selalu selevel gitu membandingkannya itu.
Manusia ya membandingkan manusia.
Tidak mungkin kita membandingkan dengan binatang.
Atau manusia dibandingkan dengan Tuhan.
Nah, inilah yang rahasianya yang teman-teman harus paham itu.
Kekaguman terhadap manusia oleh manusia.
Itu luar biasa.
Nah, sekarang kita lihat pengunjung yang datang ke sini.
Belum jadi kan sudah 6 ribuan per hari. Ya.
Itu suatu hal yang menarik sebenarnya.
Terakhir ini mengenai tadi disebut ya.
Kepintaran manusia menciptakan sesuatu.
Itu kan menggunakan kreativitas, teknologi, keahlian.
Bagaimana evolusi dari pertama kali membuat Wisnu, patung Wisnu sebelum ada teknik komputer.
Sehingga GWK ini yang menggunakan.
Seberapa rumit sebenarnya?
Zaman saya itu sudah ada komputer jangkrik gitu.
Kalau nunggunya.
Pakai MS Word.
Saya sudah punya, udah cari-cari.
Mungkin nggak kita membangun patung itu dengan semacam pantograf ya.
Kalau kita menggambarkan dari skala kecil dibersihkan pakai tangan gitu kan, pantograf.
Gimana caranya tiga dimensi kan?
Terus punya ya pakai akal-akalan gitu.
Saya lupa tahunnya.
Tiba-tiba keluarlah komputer sudah mulai agak modern.
Tapi belum bisa buat ngegambar seperti ini.
Tapi keluar namanya AutoCAD.
Aku dengar ngidupin komputernya takut, takut meledak gitu kan.
Panggil yang anak baru apa.
Kalau nanti saya kasih masukan seperti ini.
Di develop kali ini untuk 3D bisa.
Saya kan karena sering cetak mencetak.
Mulai rasa gitu ya.
Dari sinilah kita kembangkan.
Kita akhirnya punya patennya tuh.
Untuk meng-enlarging bentuk yang begitu rumitnya.
Jadi didesainnya secara miniatur. Miniatur.
Ini harus benar ya.
Nah, kemudian kita bikin moldnya.
Dari moldnya inilah kita kembangkan.
Kita buat slicing.
Nah, kita kembangkan.
Kita coba yang gila itu di Monjaya itu.
Patung Angkatan Laut itu.
Itu saya stres benar tuh.
Takut kan ditungguin jenderal-jenderal.
Kalau nggak jadi.
Aduh, aku digebukin kayak ini gitu.
Tapi ini cara pembuatan ini beda kan?
Misalnya dengan patung-patung yang kita lihat yang di luar negeri.
Tekniknya itu beda kan?
Makanya lihat bentuknya sering nggak karuan-karuan.
Mungkin model kecilnya iya.
Begitu dibesarkan hanya mandelin feeling aja nggak bisa gini.
Kami itu mengembangkan art, science, dan teknologi.
Kenapa harus ada sainsnya?
Karena nanti ini untuk kunjungan wisata.
Kalau sesuatu terjadi saya dicari.
Aku dibui nanti ya kan.
Nah, nggak mau caranya.
Contohnya Pak kalau ada yang jatuh.
Iya, maka dari itu kita tes terowongan angin.
Untuk dapat hasil kuat 100 tahun.
Dengan hembusan angin berapa nih?
Kalau nggak salah 250 ya kilometer per jam.
Nah, yang terjadi di sini.
Artinya ininya banyak sekali.
Kita tes hancur aja deh.
Bawa ke Serpong.
Ternyata betul hasilnya segitu.
Kalau gempa segala macam?
Gempa ini 8 skala Richter.
Terus sebenarnya di sini lebih riskan anginnya.
Lihat aja nih sekarang.
Sebenarnya ini bukan musim angin.
Kalau mungkin angin barat lebih tinggi.
Itu kita studi termasuk penangkal petir.
Bukan penangkal sebenarnya.
Patungnya sendiri ini kan sebenarnya disebut Sangkar Peredai.
Orang di dalam nggak akan kena petir.
Karena dia lari kan begini.
Ini tembaga terbesar di dunia yang pernah nongol ke langit ini.
Tapi bahan bakunya dari mana?
Ini.
Nah, ini dia.
Nggak ada lokal-lokalan.
Nah, katanya kita tambang tembaga.
Terbesar di dunia. Ya, tapi.
Kita import kalau nggak dari Jepang, dari Cina, dari Amerika Latin tuh.
Ya kita nggak mampu buatnya.
Terus apa namanya, stainless kalau nggak dari India, dari Itali.
Terus kuningannya untuk last rodnya itu harus dari Jerman.
Karena itu kualitas.
Saya sebenarnya memalukan tuh.
Tapi pekerjaannya dari
Oh, pekerjaannya semua.
Ya paling tidak kan menciptakan lapangan kerja.
Dan hebatnya lagi pekerja kita itu cuma D2 ya.
Dua, tidak berpendidikan seni rupa.
Nah, SMK. Ada berapa orang kalau di total? Kita
Total seluruh dengan administrasi 300.
Itu pekerja tetap ya. 300.
Nah, ini kebanggaan tersendiri bahwa kita itu semua lahirnya.
Jadi ahli mereka di studio kita.
Kalau dari BLK itu masih terlalu jauh lah ya.
Setelah mereka di tempat kita bisa ngelas sebegini besarnya.
Dari mana pengalamannya, nggak ada.
Karir sebagai seorang seniman pematung kan banyak sekali kan anak anak muda.
Dengan bakat yang cemerlang.
Tapi ya biasanya kan orang tuanya kan, wah jangan nak, lebih bagus kerja di bank.
Masa depan tidak menjanjikan.
Bagaimana untuk menjadi sukses ya?
Tapi Pak Nyoman, ini Anda kan memang sudah dikenal ya namanya.
Tapi bagaimana misalnya ya untuk mengembangkan karir sebagai seorang seniman pematung.
Kan banyak sekali kan anak anak muda.
Dengan bakat yang cemerlang.
Tapi ya biasanya kan orang tuanya kan, wah, jangan nak, lebih bagus kerja di bank.
Masa depan tidak menjanjikan.
Bagaimana untuk menjadi sukses ya.
Saya sekarang ya di studio 300 orang.
Ini studio di Bandung.
Di Bandung ya.
Sekarang mereka kita ini sekarang hijrah nih ke Bali.
Orang ya.
Ya, Anda bayangkan itu mereka kan pakai airline itu kan.
Tiap 3 bulan pulang seminggu.
Kita kasih izin masing-masing itu.
Itu satu pesawat satu pesawat dipikir-pikir ya.
Kita jaminan kesehatannya hebat.
Kalau orang lain mungkin bosnya nggak tanggung jawab gitu ya.
Kalau kita dan kami pembayar pajak terbesar.
Salah satu nomor 10 di Bandung.
Mungkin kuncinya itu ya, harus mendapatkan proyek yang cukup besar ya.
Saya teman-temannya barangkali bisa niru.
Jadi seniman tuh jangan kayak codot.
Nunggu orang beli datang ya.
Saya itu mempunyai teknik.
Kita mempropose project.
Menjual mimpi gitu.
Kemudian kita ya menunggu commission begitu.
Order gitu dari mana. Ya.
Kemudian jual karya.
Jadi ada tiga base itu.
Kalau udah gini ya terpaksa jual lah karya.
Nah, itu kurang lebih caranya.
Jadi harus bukan saja seniman punya bakat.
Tapi juga punya naluri bisnis lah.
Tapi kalau sekarang saya lihat juga harus paham science, technology.
Semua kita secara umum harus kita pahami itu.
Kemudian kita kan tinggal panggil expertnya.
Kalau sekarang tiba-tiba saya panggil ahli konstruksi.
Ya nggak mudeng dia.
Kita buatin maketnya, maket konstruksinya.
Dia tinggal tiru itu dan menghitungnya.
Karena dia kan softwarenya sekarang udah canggih.
Software sekarang canggih banget.
Nggak perlu bawa ke lab.
Labnya di rumah aja, di komputer selesai.
Tapi yang penting proses kreatifnya semua ada di kepala.
Ada di kita memang ya.
Manajemen kita cukup disiplin.
Jadi kebetulan di sini yang terlibat istriku.
Istriku kan gaya aja udah kayak gaya bule gitu.
Saya kadang-kadang nggak tega itu.
Kalau di.
Dia kan gitu.
Tapi bagus lah ada disiplin.
Biasanya seniman kurang disiplin ya. Dia.
Dia disiplin banget masalah keuangan.
Tapi saya masalah disiplin kerja saya.
Udah jelas lah itu.
Penemuan kita terhadap teknologi pengembangan.
Itu kan perlu berpikir gitu tuh.
Bagaimana mengimplementasinya gitu.
Nah, kemudian pada saat tertentu datanglah tamu dari Jerman.
Pak Nyoman, daripada gitu nih kita punya teknologinya nih.
Ini si anak ini yang bawa, yang pernah kerja sama kita.
Wah, berbunga-bunga juga kita.
Kalau kita itu kan masih primitif tuh.
Kita masih pakai digitizer gitu.
Nah, sekarang dia pakai scan.
Scan juga canggih.
Taruh di itu bendanya situ.
Gitu ya.
Pakai canggih lah.
Ke cermin-cermin pasang.
Wah, ini boleh juga nih.
Berapa nih harganya?
Kalau nggak salah dulu 3 M ya.
Alatnya itu kecil kok alatnya.
Wah, boleh nih.
Nah, saya bilang, Pak Nyoman nggak usah beli katanya.
Ini kan cuma ini saya sumbang aja deh.
Wah, lebih senang lagi kan.
Karena Anda kan nggak tiap saat bikin patung besar.
Nggak usah bayar.
Untuk 1:1 iya.
Untuk menyalin gitu bisa.
Tapi begitu enlarging distorsi.
Ini kan ada nih.
Apalagi kalau enlargingnya.
Kita cuma berapa meter saja ini tangan itu sudah kayak pakai sarung karet itu.
Dia kecewa, agak malu juga kan dari Jerman.
Ternyata kita yang dari kampung masih lebih bagus.
Nah, dan ini bisa kita hitung betul.
Kalau gaya seniman untuk mentembak itu bukan.
Ini akan habis baja sekian.
Itu sekian itu.
Nah, maka dari itu kita berani sign kontrak.
Nah, ini yang perlu diketahui oleh seniman seniman lain.
Ternyata dibalik ide kreatif ini implementasinya mau tidak mau ya seperti akhirnya membangun sebuah konstruksi yang cukup.
Mirip arsitek lah.
Nyoman, terima kasih banyak.
Ini sangat menarik, kita paham sekarang sejarahnya.
Saya juga udah lama menunggu.
Hampir 30 tahun menunggu.
Tapi mudah mudahan kita harapkan tahun ini rampung.
Paling tidak kalau nanti ada tamu-tamu dari IMF, World Bank datang semua.
Wow, ini merupakan ikon yang bisa dibanggakan.
Tapi mungkin terakhir kira kira mendeskripsikan dalam satu kalimat.
Kalau misalnya ada seorang yang menanyakan apa sebenarnya yang ingin diperlihatkan di sini?
Ya, kita ingin ya, ingin bahwa simbol purba ini masih tetap relevan.
Dengan keadaan zaman kita yang sekarang berbicara environmental.
Inilah simbol sebenarnya yang purba itu.
Cuman memang lahirnya dulu kan pastilah hubungannya dengan religion.
Tapi ingat, Hinduism sebenarnya bukan religion.
Kalau saya bawa ulang ya.
Filsafat yang begitu sampai sekarang bisa berlaku.
Bagaimana kita melindungi alam.
Ini untuk kita.
Bukan untuk Tuhan.
Tuhan tidak memerlukan apa-apa.
Mau Anda hancurkan silakan.
Mau Anda bagus ya untuk Anda gitu loh.
Jadi bukan hanya karya seni saja.
Tapi relevansinya terhadap kehidupan.
Depan kita sekali.
Nasib kita di planet ini ya.
Jangan sampai kita menghancurkan lingkungan kita sendiri.
Itu kurang lebih.
Terima kasih sekali lagi.
Terima kasih banyak ya.
Nyoman, dan kita tunggu ya hasil dari mahakarya Nyoman Nuarta.
Yang sudah begitu.
Mulai kelihatan bentuknya.
Dan tentu saja.
Merupakan ya sumbangsih.
Terhadap bangsa yang luar biasa.
Dan ini juga harus kita apresiasi.
Sekarang kita sudah paham ya.
Dari segi filosofinya.
Dari segi cara membuatnya.
Dan juga pendanaannya.
Begitu banyak effort yang dikeluarkan.
Ya, demikian insight kali ini.
Jangan lupa saksikan Insight di lain waktu.
Bersama saya, Desi Anwar.
Ya, biasanya kalau kita ke studio seniman.
Itu yang kita bayangkan itu.
Sibuk dengan memahat ya.
Tapi ini ternyata studio seorang Nyoman Nuarta.
Nah, ini lebih dekat ini.
Ini Kuningan nih ya.
Apa dari patung? Ini saya juga nggak tahu itu bagian apa itu. Mungkin bagian sayapnya gitu. Mungkin bagian sayap.
Ternyata.
ternyata seperti kompleks di dalam